Pemerintah Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah akan perketat protokol kesehatan.
Usai jumlah kasus COVID-19 semakin tidak terkendali dalam sepekan terakhir.
Penambahan rata-rata 25 pasien baru serta 3 korban meninggal dunia per hari.
Pentas kuda lumping di Desa Pagelarang, Kecamatan Kemranjen, Banyumas, Jawa Tengah.
Ini terpaksa dibubarkan oleh tim Satgas COVID-19.
Lantaran jumlah kasus COVID-19 di wilayah ini semakin meroket.
Pembubaran merupakan instruksi langsung dari Bupati Banyumas.
Pasalnya banyak warga yang berkerumun sehingga dikhawatirkan.
Hanya memperparah penularan virus corona.
Selain itu, pemerintah Kabupaten Banyumas juga akan menutup tempat wisata.
Menggencarkan razia masker, melarang acara hajatan resepsi.
Serta menghentikan uji coba belajar tatap muka.
Sekarang adalah 25 orang.
Dalam bulan November
Saja. Ada 554.
lima ratus lima puluh empat orang tambahan positif baru
Pemerintah Kabupaten Banyumas harus segera mengambil langkah-langkah strategis.
Untuk menghentikan ini.